Kamis pagi, puluhan personil menyisir permukiman dan Sungai Cimanuk.
Dua unit ambulans untuk mengangkut korban juga disiapkan di lokasi pencarian.
Rencananya pencarian akan dilakukan hingga radius puluhan kilometer.
Atau mencapai kawasan Wado, Sumedang.
Sementara itu pihak Rumah Sakit Guntur juga menyiagakan tenaga medis tambahan.
Untuk merawat korban luka.
Hingga saat ini korban hilang 16 orang, terdiri atas 8 laki-laki dan 8 perempuan.
Korban selamat banjir bandang Sungai Cimanuk Garut masih menjalani perawatan di rumah sakit.
Sementara itu sejumlah korban dievakuasi dari pengungsian karena mengalami demam tinggi.
Hingga Kamis pagi, 16 korban selamat banjir bandang Sungai Cimanuk, Jawa Barat.
Masih menjalani perawatan medis di Rumah Sakit Guntur, Garut, Jawa Barat.
Mereka rata-rata menderita luka luar akibat terhantam kayu serta batu.
Saat terbawa derasnya arus Sungai Cimanuk.
Adapun sejumlah pengungsi di Aula Makorem Garut terpaksa dievakuasi.
Ke rumah sakit karena mengalami demam tinggi akibat luka yang terinfeksi.
Di aula. Di aula ya. Ibu kenapa dievakuasi lagi ke sini, Bu?
Ini badan sakit, sakit semua.
Sakit semua, panas ya.
Iya, dari ini, dari kaki.
Panas dingin. Kalau itu anaknya sama juga, Bu?
Sama panas dari lukanya.
Kemungkinan terindikasi demam itu karena ada sedikit infeksi.
Sehingga demam, sehingga memerlukan perawatan lebih lanjutan.
Ya, akhirnya dievakuasi dibawa ke sini.
Jadi jumlah 16.
Sementara itu sekitar 100 korban selamat sudah dipulangkan.
Mereka dinyatakan sehat dan hanya menderita luka ringan.
Deden Rahadian, Garut.
Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama saat ini berada di lokasi banjir bandang.
Di Garut, Jawa Barat.
Albi, selamat siang. Hingga siang ini.
Sudahkah ada korban hilang yang ditemukan?
Ya, selamat siang Putri.
Saat ini saya berada di kawasan Desa Cimacan.
Kecamatan Tarogong Kidul, Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Yang mana lokasi saya berdiri saat ini, Putri,
Merupakan lokasi yang terdampak paling parah di Kabupaten Garut ini.
Karena memang lokasinya sangat berdekatan di pinggir Sungai Cimanuk.
Yang bisa dilihat di situ ada turap-turap yang meluap pada hari Selasa malam lalu.
Dan dari pagi sampai dengan siang hari ini.
Sejumlah warga yang dibantu oleh satuan petugas.
Masih melakukan.
Pembersihan di lokasi ini karena banyak sekali material-material lumpur.
Yang menutupi kawasan Desa Cimacan ini.
Dan juga beberapa di antaranya melakukan pencarian korban-korban.
Yang dinyatakan masih hilang.
Dan Putri, bisa saya gambarkan.
Di sebelah kanan saya ini semula adalah bangunan rumah.
Yang saat ini sudah luluh lantak akibat diterjang oleh banjir bandang.
Yang pada hari Selasa malam lalu terjadi.
Dan jika bisa saya gambarkan lagi Putri,
Bahwa ketinggian air ini mencapai kurang lebih 3 meter.
Di sebelah sana adalah.
Batas air yang ada di rumah.
Ketinggian banjir bandang yang terjadi di sini.
Dan sampai saat ini memang pemerintah pusat
Maupun pemerintah Kabupaten Garut menetapkan.
Masa tenggat darurat dilakukan selama 7 hari.
Terhitung sejak kemarin sampai dengan tanggal 27 September 2016 nanti.
Dan saat ini korban yang dinyatakan meninggal dunia.
Dari BNPB dinyatakan ada sekitar 23 orang.
Sementara yang masih dalam proses pencarian.
proses pencarian memang masih simpang siur karena
Secara data memang disebutkan ada 14 sampai dengan 18 orang.
Yang dinyatakan hilang.
Tetapi dari keterangan BPBD sendiri menyatakan bahwa.
Masih ada puluhan orang yang dilaporkan hilang.
Dan fokus pencarian sendiri masih dilakukan di kawasan Tarogong Kidul.
Tarogong Kaler dan juga Kota Garut, yang mana kecamatan ini
Menjadi kecamatan terparah saat terjadinya banjir bandang.
Dan proses pencarian pun akan dilakukan di sepanjang.
Bibir Sungai Cimanuk ini karena memang diprediksi ada beberapa orang.
Yang terseret hingga beberapa kilometer setelah banjir bandang terjadi.
Sementara itu untuk warga yang mengalami luka-luka baik luka ringan,
Luka sedang sehingga mengalami luka berat saat ini masih dirawat.
Di Rumah Sakit Guntur Angkatan Darat Garut, yang mana satu orang.
Dinyatakan luka berat dan harus dioperasi hari ini.
Kembali ke studio, Putri.
Terima kasih, Albi Pratama dari Garut, Jawa Barat.